Lagi kalau bukan si Alex.
Tadi si Alex bocel sama si Gary ngejar-ngejar gua.
Gue dikeroyokin sama mereka.
Untung aja ada si Mondi.
Kalau cuma bertiga doang mah, Ian bisa ya gak?
Ah, rese lu karung guni.
Teman-teman, itu peringatan buat kita semua.
Kalau Black Cobra itu masih ada.
Kejadian dulu itu, gue lagi sendiri nih bro.
Dia antem sama dia.
Waduh, tua-tua begini kan masih bisa berantem juga dong, bro.
Bro Jun emang hebat.
Nah, kebetulan ini Rio memang mempunyai catatan buruk di kepolisian.
Jadi kami diberikan.
Kemudahan untuk membebaskan pajak.
Jadi saya berterima kasih kepada Bro Wir, Pak Pengacara.
Terima kasih sekali.
Teman-teman saya kan pada di Bali semua nih, nggak bisa nih dia menolong saya.
Untung ada Bro Wir dan untung juga ada Pak Pengacara.
Gimana kalau saya traktir, Pak?
Traktir kita makan dulu.
Oke, ayo.

Terima kasih ya, Pak. Ya.
Pak, nanti mampir di toko aksesoris motor di depan.

dan hemat merah
Mas, mas, kita pulang aja.
Jangan kamu pikir kamu sudah nolongin saya.
Kamu bisa deketin anak saya, Reva.
Terus Adriana ngapain di sini?
Adriana itu kan istri muda papi aku.
Dia ini mama tiri yang selama ini aku ceritain.

aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Adriana ini mantan pacar aku.
Jadi dia ini mantan pacar kamu yang selama ini diomongin orang-orang.
Dia ninggalin aku karena mau nikah sama papa kamu.
Dan itu semua demi harta papa kamu.
Jadi gitu ya, Adriana. Selama ini lo ngejelek-jelekin Boy karena lo gak mau rahasia lo kebongkar.

Aku bersujud. Aku mau nyium.
Kaki Mas, aku mau. Maafin aku, Mas, aku mohon maafin aku. Aku mohon.

Mas, mas, mas, tungguin aku.
Boy, bantu aku.
Eh, aku tuh gak salah.
Gue gak salah kok, beneran.
Enggak, gue gak salah.
Gue gak salah.
Mas, Mas yakin?
Kita datang ke sana.
Itu gak bikin acara mereka jadi kacau dan berantakan, Mas.
Kalau kacau dan berantakan.
Ntar kita disalahin sama mereka, Mas.
Mereka nggak mungkin marah sama kita.
Apalagi di sana ada Babe.
Babe itu orang yang baik.
Dan Babe adalah orang yang sangat disegani oleh anak-anak motor itu.
Lagi pula kita datang ke sana dengan maksud baik.
Apalagi Mas ini adalah papinya Reva.
Mereka nggak mungkin macem macem lah.
Karena biasanya di anak-anak motor itu ada saling menghormati.
Istilahnya brotherhood, persaudaraan.
Jadi kalau kita adalah bagian daripada keluarga anggota mereka.
Kita nggak mungkin diapa-apain.
Jadi kamu jangan khawatir ya.
Mereka akan baik sama kita.
Mas yakin itu.
Sayang, kenapa kamu bengong kayak gitu?
Aduh Mas, perut aku sakit banget bangetan.

Cari toilet umum yuk, Mas.
Loh, kenapa bisa begitu?
Kok tiba-tiba sih?
Ah, ini tadi aku makan mie ayam.
Pedes banget, Mas.
Jadi baru dapat efeknya sekarang, Mas.
Boleh ya, Mas, aku udah gak kuat banget nih.
Aku pengen ke toilet, Mas.
Di pom bensin atau di mana aja boleh deh, Mas.
Aku pengen ke toilet sebentar aja, Mas.
Nih, nih, nih, nih, Mas, berhenti, berhenti di sini, Mas.
Iya, bentar, bentar, bentar, bentar ya.
Mama cari dulu ya, bentar, bentar.
Apa perlu Mas antar?
Nggak usah makasih, Mas.
Double date nih. Makanya datangnya telat, kita udah pada ngumpul baru datang telat. Oh, ternyata double date. Dari mana? Loh, itu berduaan tuh pasangan.
Kasian tahu ya yang gue satu ini tadi.
Habis dipukul-pukul ya Beb ya sama Black Cobra ya Beb ya.
Emang tuh dasar tuh lihat tuh.
Mukanya sampai begini jelek banget tuh.
Siapa lagi kalau bukan si Alex?
Tadi si Alex bocel sama si Gary ngejar-ngejar gua.
Gue dikeroyokin sama mereka.
Untung aja ada si Mondi.
Kalau cuma bertiga doang mah, Ian bisa ya gak?
Ah, rese lu karung guni.
Itu peringatan buat kita semua.
Kalau Black Cobra itu masih ada.
Dan mereka tuh masih dendam sama kita.
Jadi buat kita semua mendingan kita hati-hati.

Oh.
Tristan.
Mana?
ada yang benar
Kalau kalian mau ikut, yuk kita ke sana. Gimana?
Wah, pasti seru tuh kalau ke Garut.
Tapi kalau ke Garut sampai ngisiin bensin gua ya?
Yang kan lu biasa kehabisan bensin.
Kalau nanti jalan kehabisan bensin, yang penting ada orang.
Kan udah biasa dorong.
Ah, bener tuh, biar betis lu jadi berkonde.
Nggak cuma gigi lu yang bekonde.
Nih anaknya.
Cuman kalau soal motor cross sih kayaknya kita kurang lihai deh.
Ya udah, kalau gitu lo aja, Boy.
Jangan gua lah.